Babelan, Desa Babelan Kota, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Aksi pungli yang dilakukan setiap 2 meter itu meresahkan sopir truk.
Pasca viral di media sosial, tim gabungan kepolisian sektor Babelan dan Polres Metro Bekasi.
Menangkap 9 orang yang diduga pelaku pungli terhadap sopir truk pada Minggu dini hari.
Namun aksi penangkapan itu mendapatkan protes dari sejumlah warga.
Mereka bahkan turun dan memblokir jalan hingga mengakibatkan arus lalu lintas tersendat.
Kasus awal yang pertamanya viral.
Supir viralin anak-anak ya, mintain.
Akhirnya karena viral, ya ada gabungan lah, gabungan. Akhirnya.
Ada beberapa warga yang diamankan.
Jadi tuntutan warga agar si keluarga ini dikembalikan ke keluarganya lagi.
Untuk meredakan emosi warga, aparat kepolisian Polsek Babelan bersama Polres Metro Bekasi.
Kemudian membebaskan satu dari sembilan pelaku yang diamankan.
Warga lantas membubarkan diri, sementara puluhan mobil truk yang bertahan selama beberapa jam.
Akhirnya dapat beroperasi kembali.
Masyarakat di sini sudah tidak boleh operasi.
Kita merapat di sini, lakukan negosiasi.
Pada akhirnya masyarakat bisa menerima.
Selanjutnya kendaraan bisa jalan kembali.
Dari razia di wilayah Babelan, polisi mengamankan sejumlah pelaku pungli.
Dan menyita sejumlah barang bukti uang yang diduga hasil pungli terhadap sejumlah sopir truk.
Kasus ini kini ditangani Polsek Babelan dan Polres Metro Bekasi.
Bekasi, Jawa Barat.